Presiden Joko Widodo memastikan pemerintah akan tetap mengajukan revisi anggaran pendapatan dan belanja negara APBN 2016.
Meski RUU pengampunan pajak ataupun juga tax amnesty gagal disahkan oleh parlemen.
Presiden Jokowi memastikan hal ini usai memberi arahan dalam rapat kerja nasional Direktorat Jenderal Pajak Selasa pagi.
Presiden mengungkapkan target penerimaan pajak sebesar 1.360 triliun rupiah tahun ini masih dalam proses perhitungan ulang.
Untuk mengetahui apakah target tersebut realistis atau tidak.
Jokowi kini menyerahkan proses pembahasan RUU Teks Amnesti kepada para anggota DPR.
Sebelumnya, Dana Moneter Internasional atau IMF meragukan implementasi kebijakan pengampunan pajak mampu meningkatkan penerimaan pemerintah Indonesia. Jadi buku informasi Ditjen Pajak mengenai.
Tax amnesty kan masih di DPR.
Ditanyakan ke DPR.
Ada atau tidak ada tax amnesty, kita sudah membuat kalkulasi-kalkulasi.
Ini tidak ada ketergantungan pada tax amnesty.